Gimana kalau abis ini kita main di luar ada om loh.
Reina bawa boneka kanguru.
Kamu mau gak jadi pacar saya?
Akhirnya yang satu mengharapkan.
Yang satu melengkapi.
Jadinya jadian deh.
Akhirnya kalian jadian.
Serasa dunia tuh milik berdua.
Yang lainnya pada ngontrak.
Pijat.
Itu nih.
Mikirin apa sih?
Gak usah deh, Mas, gak usah.
Kiki tulus kok ngebantuin Mas Randy kemarin.
Gak usah, gak usah.
Kamu harus terima. Saya nggak suka kalau hutang.
Ya, makasih tapi ya.
Hati-hati, Pak Randy.
Jangan narik-narik celana gue.
Mas Randy tuh mau nembak Kiki, Mbak.
Aduh, orang dia pengen ngembalin duit doang.
Tapi gak apa-apa deh.

ya enggak apa apa
masuk angin kita kiki
aduh lagi mau jelasin ya
bisa udah mas anda

Dingin, Ki. Ayo, Ki.
mas aku enggak

Aku mas.
Tuh, Rena sudah mandi.
Selamat pagi, Reina.
Tante bawa apa?
Koala sama kanguru.
Tante bawain boneka penguin.
Terus tante bawain.
Lihat, boneka koala.
Ini semua buat Reina.
Kalau Rena suka sama bonekanya.
Tante Cantika kan baik.
Dia juga sayang sama Rena.
Kalau abis ini kita main di luar, di luar.
Kita nanti main bonekanya bareng-bareng ya sama Om.
Tante bawain boneka koalanya.
Sama boneka penguin ya.
Reina bawa boneka kangurunya.
Misi, Bu.
Baik, terima kasih ya Mbak Elsa.
Semoga kita ke depannya bisa menjalani hubungan kerjasama yang baik.
Oh iya, kalau boleh tahu.
Bu Cantika hari ini ada nggak?
Oh, nggak ada, Mbak.
Tadi Bu Cantika hubungi saya.
Kalau beliau tidak bisa datang hari ini.
Karena ada urusan ke panti asuhan Mutiara Bunda.
Kayaknya Bu Cantika emang serius banget mau ngadopsi Reina.
Mending gue temui Ibu Cantika di sana.
Ini kesempatan gue untuk yakinin Bu Cantika.
oke kalau gitu
Saya permisi ya.
Rena seneng ya sama bonekanya ya, sayang?
Tuh, banyak kan?
Reina ini anak baik.
Tapi dia memang belum menerima aku dan Mas Purnomo sebagai calon orang tuanya.
Kami memang harus usaha lebih keras mendapatkan hati Reina.
Mau nggak ketemu sama kanguru, koala, sama penguin beneran?
Kalau Rena mau, nanti Om sama Tante bakal temenin Rena sama mereka.
Mau kita terbang ke Australia? Gimana?
Ya kan, Ma? Iya dong, beneran, masa bohongan?
Melihat senyuman Reina.
Semakin mengingatkanku pada almarhumah putriku.
Ini dari Tante Cantika kan, pinjam dong.
Aku mau pinjem dong. Bentar, aku lagi main.
Aku lagi main, jangan. Aku lagi main, jangan.
Gak apa-apa kok, Mas.
Cuma ada sakit.

Gak sakit kok.